Sementara itu, Resmob Polda Metro Jaya menangkap 5 pelaku skimmer kartu ATM atau mencuri dan memalsukan data kartu ATM.
Satu dari lima tersangka yang ditangkap merupakan warga negara Indonesia.
Sementara sisanya merupakan warga negara asing seperti Hungaria dan Romania.
Dari tangan tersangka, polisi menyita sejumlah perangkat seperti alat skimmer, laptop, harddisk, buzzer, mesin ATM,
Hingga ribuan kartu ATM dari berbagai bank lokal dan luar negeri.
Modus pelaku dengan menyalin data kartu saat dimasukkan ke mesin ATM.
Mereka kemudian merekam PIN yang diinput nasabah menggunakan kamera pengintai.

Ini tiga orang warga.

Ya, ada tiga kelompok berbeda dalam.
Melaksanakan pengambilan uang ini dengan metodologi skimming. Yang pertama adalah
Kelompok penyedia alat di mana mereka.
Alat-alat mulai dari soft.
Hardware, spy kamera.
Alat kimia dimasukkan dan alat.
Luar negeri dimasukkan ke dalam negeri.
Lalu yang kedua adalah kelompok operasional.
Kelompok ini adalah yang memasang.
Beberapa titik-titik ATM yang kira-kira bisa dipasang.
Kelompok ketiga adalah kelompok yang mengambil uang.